Presiden Joko Widodo dan Ibu Iriana menghabiskan akhir pekan.
Dengan mengajak cucunya untuk berwisata edukasi.
Ke Taman Wisata Candi Prambanan, Kabupaten Sleman, Provinsi Daerah Istimewa Yogyakarta, Sabtu siang.
Presiden Jokowi ditemani putra sulungnya Gibran Rakabuming Raka.
Dan menantunya Selvi Ananda.
Serta kedua cucunya Jan Ethes dan Lalembah Manah.
Saat berkeliling, Jan Ethes tampak memperhatikan setiap penjelasan.
Yang diberikan pemandu wisata mengenai warisan budaya dunia tersebut.
Sementara pada Sabtu malam, Presiden Jokowi menikmati malam bersama cucu.
Menaiki andong berkeliling Jalan Malioboro, Kota Yogyakarta.
Saat menaiki andong, Jan Ethes tak lupa membawa mainan yang tengah tren saat ini.
Presiden Jokowi bersama keluarga menyusuri jalanan Malioboro.
Hingga Jalan Sosrowijayan sambil menyapa warga yang antusias menyambutnya.
Rombongan Jokowi kemudian kembali ke Gedung Agung.
Setelah kurang lebih 30 menit menaiki andong.